Viralnya informasi kekerasan seksual terhadap mahasiswi UGM ini turut menyebarkan simpati masyarakat.
Sebuah petisi online muncul menuntut pengusutan tuntas kasus ini.
Diunggah di laman change.org, petisi berjudul Usut Tuntas Kasus Pemerkosaan KKN UGM ini.
Berisi 8 tuntutan kepada UGM untuk mencegah dan juga menindak kasus kekerasan seksual di kalangan mahasiswanya.
Salah satu tuntutan yakni meminta pihak UGM mengakui adanya pelecehan berat yang dilakukan mahasiswanya.
Dan memberikan sanksi tegas terhadap pelaku.
Petisi yang digagas oleh admin draft SMS mahasiswa pada 5 November ini telah mendapatkan dukungan dari lebih 146 ribu tanda tangan.
Simpati juga digaungkan netizen di lini masa Twitter tanah air melalui tagar Kita Agni.
Agni merupakan nama samaran untuk korban yang dipakai media kampus UGM dalam pemberitaan terkait dengan kasus kekerasan seksual ini.
Netizen beramai-ramai memberikan dukungan dan juga doa untuk Agni.
Dan menuntut pihak.
Kampus UGM menindak tegas pelakunya.
Ini semakin meluas ya pemberitaan kasus kekerasan seksual mahasiswa UGM.
Banyak yang menyampaikan keprihatinannya atas tindakan pihak UGM yang dinilai kurang tegas.
Lalu apa tanggapan dari UGM?
Telah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Iva Aryani, Kabag Humas dan Protokol UGM.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Iva, ini kejadiannya kan Juni 2017.
Tapi media kampus akhirnya menguak berita ini dan sekarang menjadi viral.
Ini artinya ada yang miss, ada yang lolos selama ini dari pengawasan kampus setahun lebih.
Menurut Anda seperti apa, Mbak Iva?
Tidak tepat ya kalau dikatakan seperti itu.
Jadi pada waktu kasus ini terungkap, itu sudah mulai ada tindakan tegas ya dari universitas.
Lalu kemudian menyusul laporan berikutnya dari penyintas kepada dekanat di Fakultas Fisipol.
Dan kemudian dekan memberikan surat kepada rektor.
Dan setelah itu lalu kemudian mulai ditangani, rektor membentuk tim independen.
Investigasi independen yang terdiri dari dosen di fakultas, dari Fakultas Teknik, Fakultas Fisipol, dan juga dari Fakultas Psikologi UGM.
Selain itu juga ada pendampingan dari Bu.
Lalu kemudian tim investigasi independen itu melakukan kajian.
Kembali ke lokasi KKN untuk datang ke sana mengkaji situasi dan lain sebagainya.
Mewawancarai beberapa pihak.
Lalu kemudian setelah semuanya itu selesai, tim investigasi memberikan rekomendasi kepada pimpinan universitas.
Dan setelah itu pimpinan universitas memberikan memo untuk pelaksanaan investigasi itu.
Dan beberapa investigasi itu memang sudah dilaksanakan.
Tetapi memang belum semua selesai.
Karena ini kan proses masih berlanjut.
Jadi tidak benar kalau kemudian baru sekarang sekarang ini saja bergerak.
Hanya mungkin begini ya.
Persoalan seperti ini tuh kan persoalan yang kita apa ya, kita sama-sama tahu lah.
Ini perasaan yang dimainkan ya.
Jadi UGM sebenarnya lebih concern, lebih fokus kepada bagaimana pendampingan psikologi.
Kita lebih menghargai dan menjaga penyintas ini.
Sehingga memang kemudian tidak kita publikasikan dalam arti tidak banyak orang yang tahu persoalan ini.
Jadi apa namanya? Sejak kapan pengembangan kasus ini dilaksanakan?
Apakah setelah ada laporan tersebut kemudian akhirnya ini menjadi rahasia pihak kampus?
Karena juga menyangkut dengan korban dan juga penyintas.
Begitu, Mbak Iva?
Iya, jadi begini.
Pada waktu persoalan itu terungkap, itu langsung kok ada tindakan.
Jadi terduga korban itu langsung mendapatkan sanksi itu berupa penarikan dari KKN.
Dia langsung di DO dari proses KKN itu pada saat dia masih berada di lokasi.
Sehingga itu sudah berjalan sebenarnya.
Oke, tapi ini sudah beredar viral informasinya dari salah satu media.
Media online yang menyebutkan sepertinya disayangkan begitu UGM memberitakan ini, menyayangkan pihak kampus tidak bertindak tegas begitu.
Tanggapan dari pihak UGM sendiri seperti apa, Mbak Iva?
Jadi sebenarnya kalau dibilang kampus tidak melakukan tindakan tegas itu juga kurang tepat.
Hanya kembali lagi bahwa sebenarnya yang lebih diperhatikan oleh kampus itu adalah kita lebih kepada bagaimana kita menjaga.
Kita memperhatikan dan menimbang sisi sisi penyintas, psikologisnya, perasaannya dan lain.
Itu lebih utama bagi kami.
Sehingga memang misalnya ada pertanyaan kenapa tidak dibawa ke ranah hukum.
Hal itu pernah dilontarkan untuk membawa ke ranah hukum.
Tetapi karena dalam diskusi penyintas dan tim investigasi itu kemudian penyintasnya sendiri menolak, mungkin tidak merasa nyaman dengan itu.
Itu yang cara-cara itu yang kita tempuh.
Tetapi sebenarnya bukan berarti kita mau menutupi atau kita tidak bisa bersikap tegas.
Tapi lebih kepada persoalan itu ya.
Karena ini kan sulit ya untuk disampaikan itu sulit.
Karena ini berkaitan dengan kita harus menjaga benar nih psikologis penyintas, perasaannya dan lain sebagainya.
Oke, Mbak Iva, Anda mengatakan penyintas ini nampaknya tidak mau membawa kasus ini ke jalur hukum.
Dengan demikian pihak UGM melakukannya.
Dengan cara kekeluargaan begitu.
Menyelesaikannya dengan cara kekeluargaan.
Tapi kenapa dengan munculnya berita viral ini seolah olah penyintas ini kembali menginginkan ada keadilan dalam kasus yang pernah dialaminya?
Tidak ada komunikasi kah dengan sang penyintas?
Kami tidak ada komunikasi.
Jadi yang berkomunikasi dengan penyintas itu adalah tim investigasi independen.
Dan teman-teman dari apa namanya Women Crisis Center ya.
Kemarin Rifka Anissa.
Yang juga ikut mendampingi.
Jadi waktu ini akan dibawa ke ranah hukum.
Lalu kemudian penyintas, saya hanya ingin mendapatkan keadilan di UGM.
Kemudian itu kita selesaikan dengan dibentuknya tim investigasi.
Dan sudah melakukan banyak banyak hal investigasi untuk proses ini.
Dan kemudian ini rekomendasi dari tim investigasi ini kan masih terus berjalan.
Pada saat kasus ini kembali kemudian mengemuka.
Ini kemudian menjadi hal penting bagi kami untuk menangkap apakah artinya.
Bahwa si penyintas ini belum mendapatkan keadilan seperti yang dia inginkan.
Kita berjuang sekuat tenaga membela penyintas untuk mendapatkan keadilan seadil-adilnya.
Oleh karena itu, kemarin kita sampaikan, saya dalam pers rilisnya juga saya menyampaikan bahwa.
Karena itu kemudian kita akan membawa ini ke.
Dalam ranah hukum untuk bisa mendapatkan keadilan yang lebih substantif.
Tetapi tentu saja kita harus memperhatikan juga si penyintas ini.
Oleh karena itu, ini ke depan ini yang akan kita lakukan lagi.
Kita akan menemui penyintas itu untuk kembali kita ajak komunikasi.
Tentu saja UGM penyintas didampingi oleh tim investigasi independen.
Dan juga pihak ketiga dalam hal ini adalah Women Crisis Center Rifka Anissa itu.
Kita akan kembali menanyakan kepada penyintas.
Untuk kita ajak komunikasi dari hati ke hati untuk kemudian membawa persoalan ini ke ranah hukum.
Tapi dukungan apa yang kemudian diberikan oleh UGM untuk sikap preventif lah atau antisipasi?
Supaya hal hal seperti ini tidak terjadi lagi di kemudian hari, Mbak Iva.
Iya, jadi sebenarnya UGM itu sudah punya regulasi yang diatur melalui SK Rektor.
Tentang sexual harassment.
Bukan hanya sexual harassment.
Tapi academic harassment pun itu ada aturannya.
Dan itu sudah diatur.
Nah, kita berpegang pada SK Rektor itu untuk langkah preventif ke depannya.
Baik, Mbak Iva Aryani.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Kami harap kasus ini cepat terungkap dan sang penyintas bisa mendapatkan keadilannya.
Selanjutnya dari tagar kita Agni, kata apa saja yang dicuitkan oleh netizen?
Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi berikut yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Kita buka bola besarnya.
Yang pertama, ini dia sudah keluar dari kata Agni yang jadi trending topic di lini masa beberapa hari terakhir.
Yang pertama adalah kasus.
Kita bergeser dari kata kasus yakni ada seksual.
Kita geser lagi.
Kata ketiga yang juga ramai digunakan adalah pelecehan.
Kata yang lain yang juga related dengan tagar ini adalah.

Berikutnya kita tutup bola ontologinya.
Kita buka cuitan netizen mengenai tagar kata kami Agni.
Dari @ini_ZQ mencuitkan bila saja UGM Yogyakarta berpihak pada korban.
Mungkin kasus ini tidak akan menjadi sejelimet ini.
Tapi sayang, kampus semegah dan seistimewa UGM yang jadi mimpi untuk semua orang buat sekolah.
Masih saja bisa bilang.
Gak akan kejadian toh?
Selanjutnya kita bergeser ke cuitan kedua dari @retiakartikad.
Mencuitkan semenjak kasus UGM ini.
Semoga makin banyak yang concern apa itu perkosaan.
Apa yang mendasari perkosaan?
Adil nggak sih kalau korban yang disalahkan dan lain-lain?
Berikutnya bergeser dari @anintiaikas.
Mencuitkan, sumpah ini sesek banget katanya baca artikel kasus perkosaan mahasiswi UGM.
Kenapa kampus bisa sepayah itu memandang perempuan, terlebih isinya orang-orang yang seharusnya open minded?
Berikutnya dari @tiasaurus.
Mencuitkan semoga kasus-kasus pelecehan, khususnya pelecehan seksual di UGM, selesai dengan cara yang seadil-adilnya.